Timnas Putri Mobile Legends sumbang emas kedua untuk Indonesia dari cabang olahraga e-sport.
Nah, lewat kemenangan grand final dengan skor tipis 3-2.
Dilaksanakan di Naga World Entertainment Complex, Phnom Penh, Kamboja pada 11 Mei.
Perjalanan Indonesia dari laga best of one hingga semifinal tergolong mulus dengan menang clean sweep tanpa kalah.
Perlawanan berarti didapatkan Indonesia pada grand final melawan Filipina.
Yang sudah diprediksi akan menjadi lawan paling tangguh bagi Indonesia di cabang olahraga Mobile Legends.
Kategori pria maupun wanita.
Game kelima sebagai penentuan dimenangkan oleh Indonesia dengan menghancurkan base utama Filipina pada menit ke.
15. Indonesia berhasil.